Dedikasi tinggi, Berjuang tanpa henti. Kami tak kenal lelah mengukir prestasi.
Andalkan tumpuan pada kekuatan tangan, tak sembarang orang bisa mainkan voli duduk.
Yuk kita kenalan sama Dia Dwiyanti, salah satu atlet voli duduk nasional yang berhasil bangkit melawan rasa takutnya.
Alami cedera lutut parah sejak bertanding voli akhir 2016 lalu.
Butuh 2 tahun bagi dia untuk meyakinkan dirinya kembali pada olahraga voli yang sudah ia tekuni sejak usia 4 tahun.
Aku yakin aku masih bisa berprestasi kayak teman-teman yang lain.
Semangat yang sama juga ditunjukkan oleh Rafli Ahnaf Sidki, atlet judo tunanetra.
Kenal judo sejak 2014 lalu, sportivitas tinggi dalam olahraga ini membuat Rafli terus termotivasi.
Kita tunjukkan bahwa kita bisa.
Pokoknya jangan sampai kenal.
Mental lah, tunanetra itu bukan menjadi halangan kok.
Dalam waktu dekat, para jagoan olahraga ini akan berpartisipasi pada pesta olahraga disabilitas terbesar se-Asia Tenggara.
ASIAD Parade 2022.
Digelar pada 30 Juli hingga 6 Agustus mendatang, ada 11 negara yang berpartisipasi dan mempertandingkan 14 cabang olahraga.
Tahu nggak sih, Asian Para Games 2022 harusnya diselenggarakan di Vietnam pada 2021 lalu.
Barengan tuh sama perhelatan SEA Games.
Tapi Vietnam mengundurkan diri sebagai tuan rumah karena gelombang keempat pandemi COVID.
Akhirnya pada Februari lalu, Asian Parasport Federation menunjuk Indonesia jadi tuan rumah dan disetujui langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Pemerintah terus mendorong akses ramah disabilitas.
Surakarta jadi salah satu contoh kota yang siap akan hal ini lewat fasilitas kota juga infrastruktur olahraga.
Sebagai tuan rumah, Indonesia nggak gentar.
Untuk targetkan predikat juara umum pada Para Games kali ini.
Jadi gimana? Udah siap dong pastinya dukung atlet-atlet kita?